Maraknya warga yang menjual lahan garapan mereka di Kecamatan Samboja, Kabupaten Kutai Kartanegara mendapatkan reaksi dari Bupati Kutai Kartanegara.
Bupati meminta agar warganya menahan diri jangan sampai mereka nanti terusir dari lokasi ibu kota negara yang baru.
Saat ini sejumlah warga sudah siap melepaskan lahan garapan mereka yang umumnya dimiliki oleh kelompok tani kepada para investor yang sejak sepekan terakhir terlihat bergerilya di sekitar lokasi ibu kota negara baru.
Di Desa Margomulyo, Kecamatan Samboja, sebuah lahan seluas 1 hektar yang terletak di tepi jalan Poros Samboja, Balikpapan, dijual dengan harga 8 miliar rupiah.
Bupati Kutai Kartanegara memastikan bahwa pemerintah di kelurahan maupun kecamatan belum mengeluarkan surat-surat berkaitan dengan pengalihan status lahan milik warganya.
Namun Bupati Kukar mengakui bahwa timnya saat ini sedang melakukan pendataan terhadap lahan lahan yang dimiliki oleh warga.
Bahwa sampai hari ini belum ada.
Pengalihan hak atas tanah di sana yang memang dilakukan di bawah proses pemerintahan khususnya Camat Lurah.
Kita nggak tahu kalau itu terjadi di bawah tangan ya.
Tapi dari kondisi itu hanya berkembang isu, sekira ini positif sekali untuk mengingatkan kita, khususnya warga setempat, warga Kutai Kartanegara, warga Kecamatan Samboja.
Jangan terlalu mudah melepas lahannya.
Sehingga ini terencana dengan baik.
Kita tidak ingin nanti warga setempat menjadi penonton karena aset itu sudah terjual dengan baik.
Makanya kami selalu mengimbau rencanakan dengan baik.
Sehingga hal-hal yang dikhawatirkan berkaitan dengan spekulan itu bisa diminimalisir dan bisa diatasi.
Masyarakat harus cerdas melihat ini.
Masyarakat harus menyambut dengan baik kebijakan pemerintah ini.